Ya, kunjungan Presiden Joko Widodo ke Korea Selatan berbuah investasi yang menjanjikan.
Setelah berkunjung ke pabrik Hyundai Motor Company, Hyundai akan melakukan investasi di Indonesia dengan membangun pabrik dengan investasi yang mencapai 1,5 miliar dolar atau sekitar 21 triliun rupiah.
Presiden Joko Widodo menyaksikan penandatanganan nota kesepahaman atau MOU antara Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal Bahlil Lahadalia dengan pihak Hyundai Motor Company.
Investasi 1,5 miliar dolar akan dimulai dengan investasi tahap pertama sebesar 700 juta dolar Amerika.
Melalui situs resmi Sekretaris Kabinet, Bahlil mengatakan semua perizinan dari pihak Hyundai sudah selesai dan akan segera direalisasikan pada Januari 2020.
Nantinya diharapkan dalam satu tahun produksi dapat mencapai 250 unit kendaraan.
Bahlil menyebut untuk lokasi pabrik yang akan dibangun oleh Hyundai terletak di Jawa Barat, namun ia enggan merinci lebih jelas lokasi tepatnya.